Pada prinsipnya virus bukanlah makhluk hidup.
Sehingga virus hanya dapat memperbanyak diri pada inang yang hidup.
Dalam proses perbanyakan diri inilah.
Virus dapat bermutasi menghasilkan varian baru.
Meminimalisir penularan yang terjadi.
Dengan mempercepat pelaksanaan strategi vaksinasi nasional.
Karena peluang terbentuknya varian baru pada orang yang sudah divaksin.
Lebih rendah dibanding orang yang belum divaksin.